Sekarang kita tengok perjuangan tim bulu tangkis Indonesia di ajang Thomas dan Uber.
Kalah 2-3 dari tim Tiongkok membuat tim Uber Indonesia akhirnya maju ke babak perempat final dengan predikat sebagai runner-up grup D.
Dua angka untuk Indonesia disumbangkan oleh pemain tunggal kedua dan ketiga, Gregoria Mariska Tunjung dan Ruselli Hartawan.
Di partai pembuka, Fitriani bertemu dengan pemain tunggal putri nomor 5 dunia, Chen Yufei.
Lewat pertarungan selama 33 menit, Fitriani kalah dua game langsung 10-21 dan 15.
Tiongkok menggandakan keunggulannya menjadi 2-0 lewat penampilan pasangan Chen Qingchen Jia Yifan.
Ganda putri nomor 1 dunia ini menghentikan perlawanan dari Greysia Polii Apriyani Rahayu straight game 21-13 dan 21.
Gregoria Mariska Tunjung yang tampil di partai ketiga memperkecil ketinggalan Indonesia.
Menghadapi Gao Fangji, Gregoria menang dengan skor 23-21 dan 21.
Tiongkok memastikan kemenangan di partai keempat yang mempertemukan pasangan Huang Yaqiong Tang Jinhua dengan Della Destiara Rizky Amelia.
Pasangan Tiongkok ini menang 21-16 dan 21.
Di partai yang sudah tidak menentukan, Ruselli Hartawan tampil luar biasa.
Menghadapi mantan pemain nomor 1 dunia dan juara Olimpiade 2012.
Li Xuerui, Ruselli menang rubber game 15-21, 21-19, dan 20.
Kalau cukup puas, ya enggak puas ya.
Masih banyak kekurangan yang mesti dibenahi.
Cuman saya sih ada perasaan cukup senang gitu.
Mereka bisa nunjukin mereka ada sedikit progres.
Mereka bisa bermain cukup maksimal.
Untuk bisa ngelawan pemain-pemain yang di atas mereka.